Oke, untuk membahas hal ini bergabung bersama kami melalui sambungan telepon ada Said Didu, Sekretaris Kementerian BUMN periode 2005 hingga 2000.
Pak Said, selamat malam.
Pak Said, kalau kita melihat quote unquote kecolongan Garuda ya mengenai ada barang-barang mewah yang masuk dalam pesawat teranyarnya.
Kemudian Menteri Erick Thohir menyebutkan adanya pemecatan di Rut Garuda.
Kalau menurut Pak Said ini sesuai dengan harapan nggak melihat etika bisnis yang selama ini mungkin dijalani dan diketahui oleh Pak Said dari Garuda sendiri?
Bukan kecolongan, tapi Sirup Garuda ini terlalu lama dipelihara.
Terlalu lama dipelihara, pelanggaran sudah banyak sekali, tapi tetap dibiarkan.
Akhirnya terbukalah borok yang sebenarnya.
Jadi saya menghargai keputusan Erick Thohir bahwa etika itu sangat penting.
Ari Askara ini sudah lama.
2 tahun lalu saya sudah, orang ini siapa sih sampai 3 kali pindah di direksi hanya dalam waktu 3 tahun.
4 tahun, kemudian jelas-jelas pelanggaran tertinggi.
Kemarin adalah window dressing keuangan Garuda.
Itu pelanggaran etika tertinggi di pimpinan perusahaan TBK.
Tapi tetap dipertahankan oleh Rini.
Jadi saya mungkin Rini ini, mungkin Ari Askhara ini adalah kesayangannya Rini.
Dan disayangi mungkin juga ada orang di belakangnya.
Siapa Ari Askhara sebenarnya.
Nah, ini saya pikir Erick Thohir ingin menunjukkan bahwa tidak ada orang yang boleh menitip siapa pun di direksi BUMN.
Dia tetap ingin profesional siapa pun di belakangnya.
Tadi kan pernyataan Bu Menteri Keuangan menyatakan bahwa kelihatannya ini ada orang yang masang badan.
Berarti belum tentu milik dia kan.
Berarti ada orang di balik.
Tapi itu kan jelas melanggar.
Itu internasional akan mempertanyakan kita semua bahwa Indonesia bisa, pimpinan di Indonesia bisa melakukan pelanggaran internasional.
Itu pelanggaran memasukkan barang atau penumpang kepada pesawat yang belum diizinkan mengangkut apa pun.
Saya berharap Erick Thohir melanjutkan.
Saya tadi malam waktu di Mata Najwa sudah menyatakan.
Uji nyali Anda adalah apakah berani memecat Dirut Garuda yang sudah melanggar etika.
Tidak perlu tunggu proses hukum.
Karena etika yang sangat, etika itu lebih tinggi dari hukum.
Dan alhamdulillah hari ini Erick Thohir melaksanakan itu, jadi saya angkat dua jempol bahwa betul BUMN kembali ke profesional.
Oke, artinya sesuai dengan harapan begitu ya, pernyataan atau keputusan yang diambil oleh Menteri Erick Thohir.
Pak Said, kalau.
Salut bahwa keberanian mengambil keputusan.
Bahwa tidak pandang siapa pun.
Karena saya yakin betul Arya Askara ini bukan orang biasa.
Ini kelihatannya ada orang di belakangnya.
Pak Said, dengan organisasi Garuda yang sekarang nampaknya satu kaki hilang begitu dengan pemecatan di Rut Garuda oleh Menteri Erick Thohir.
Kemudian kalau dulu ketika Pak Said Didu masih di Kementerian BUMN.
Ini prosesnya seperti apa?
Untuk kemudian menyeimbangkan kembali organisasi, membuat ini kondusif dan sehat kembali di PT Garuda Indonesia?
Kalau dilakukan bersamaan seperti.
Kalau ini kan hanya beberapa hanya di Rutan.
Ini kan tidak semua direksi. Gitu.
Jadi itu karena ini perusahaan TBK, maka Dewan Komisaris menunjuk pelaksana tugas dirut.
Nah, pelaksanaan tugas di Dirut sambil menunggu.
Fit and proper test yang dilakukan oleh Kementerian BUMN.
Dan itu menurut aturan perusahaan TBK bahwa baru boleh RUPS 45 hari sejak hari ini.
Sejak hari ini baru bisa RUPS luar biasa untuk mengangkat direksi yang diganti.
Jadi saya pikir pas waktunya, jadi mulai hari ini juga mungkin Kementerian BUMN sedang melakukan seleksi untuk calon Dirut Garuda.
Sambil mengumumkan bahwa akan ada.
RUPSLB 45 hari dari sekarang.
Artinya untuk kemudian memilih siapa nanti direktur baru dari PT Garuda Indonesia ini harus melakukan atau melalui fit and proper test begitu ya?
Kalau direksi harus melalui fit and proper test itu 10 tahapan.
Dan karena Garuda, saya yakin lewat tim penilai akhir yang juga presiden akan ikut memberikan keputusan.
Jadi saya nah, tapi hasil keputusan TPA lah.
Hasil keputusan fit and proper test, hasil keputusan TPA yang digunakan sebagai bahan untuk RUPS luar biasa.
Oke, Pak Said Didu, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.